Jadi selama bisa nyicil, ya nggak masalah.
Jadi pada ngeteknya malah gudeg Mbak Pirang.
Padahal kan itu bukan tempat tidur untuk perawatan.
Dan juga gas bumi di Natuna yang merupakan salah satu sumber terbesar di Asia.
Ini ya begini susah gitu dilihat seperti ini.
Yang terpencar-pencar akhirnya kita tidak tahu mana segmentase yang punya uang sekian.
Tahu berapa lama lagi kan. Ya Untung. Iya, benar.
Jadi pas pertama kali gue masuk.
Tapi beda sama sekarang sih gitu aja.
Artinya ini kan tindak pidana sektor jasa keuangan ini adalah tindak pidana kerah putih ya.
Melalui Pertamina Hulu Energi yang menggandeng Pertamina Power.
Rumah dengan material popok sekali pakai ini misalnya merupakan satu dari banyak inovasi yang dibutuhkan sebagai solusi sampah popok tidak hanya untuk Indonesia, tapi juga dunia.
Ini kita bisa mengidentifikasi di situ alamat, KTP sama SIM di situ nanti ada semua.
Atau masih belum dibicarakan secara terbuka.
Karena beliau udah katakan jangan sampai salah pilih presiden tuh.